Selamat sore, Anda menyaksikan CNN Indonesia Go Mudik Update pukul 16.00 waktu Indonesia Barat bersama saya Ferdi Ilyas.
Kami akan menghadirkan info terkini mengenai arus mudik Lebaran 2019.
Menteri Perhubungan meninjau kesiapan jalur mudik selatan di Jawa Barat.
Dalam kunjungan ini, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi menyatakan
Jalur selatan siap digunakan untuk arus mudik Lebaran 2019.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi tiba di Nagrek, Jawa Barat pada Rabu pukul 8 pagi.
Didampingi oleh Menteri PUPR Basuki Hadi Mulyono, Menteri Kesehatan Nila Muluk dan Menko PMK Puan Maharani.
Rombongan menteri meninjau kesiapan pos pengamanan arus mudik di Cikaledong, Jawa Barat.
Dalam kunjungannya ke jalur selatan, Budi memaparkan kesiapan jalur mudik selatan.
Baik dari segi infrastruktur dan pengamanan.
Budi memprediksi jalur selatan tetap akan diminati pemudik.
Meski terdapat jalur tol.
Trans Jawa.
Ada perimbangan ya.
Euforia itu pasti akan melalui jalan tol yang sudah ada yang dibuat Pak Basuki.
Tetapi selatan ini tetap menjadi favorit dan alternatif.
Jadi orang itu jangan menggunakan jalan tol saja.
Oleh karenanya Bu Menko dan kita melihat ini supaya kita pastikan Jalan Selatan ini berjalan dengan baik.
Dan kini kita pantau.
arus mudik lebaran dua ribu sembilan belas
Sudah ada koresponden CNN Indonesia.
Roni Satria di Simpang Rancaekek, Bandung, Jawa Barat.
Masih sepi sepertinya. Secara detail kita ingin mendapatkan gambaran.
Seperti apa kondisi arus lalu lintas di sana?
Khususnya bagi para pemudik yang akan melintasi jalur tersebut.
Ya, selamat sore Ferdi.
Benar sekali bahwa kalau kita lihat pada hari ini.
Sejak siang tadi hingga saat ini.
Kalau kita lihat masih relatif.
Lancar untuk jalur di selatan ini.
Tepatnya sejak yang diawali dengan exit tol Cilenyi hingga ke Simpang Nagrek.
Tadi saya sempat melintasi jalur tersebut hingga ke Simpang Nagreg.
Memang melihat kondisi bisa dikatakan masih relatif ramai.
Namun tidak terjadi kepadatan.
Nah, tempat titik saya berdiri sekarang ini adalah Rancaekek.
Di mana berjarak sekitar 7 hingga 8 km dari exit tol Cilenyi.
Yang tentunya menjadi titik pertama rawan kemacetan.
Ataupun titik kepadatan.
Karena tidak hanya ada pasar tradisional yang ada di tempat saya berdiri sekarang ini.
Tapi juga terdapat pabrik garmen atau tekstil.
Yang juga terdapat 3 shift setiap harinya.
Perubahan shift yang menimbulkan kemacetan.
Meskipun bukan pada waktu mudik atau waktu Lebaran seperti ini.
Setiap hari memang terjadi kepadatan ataupun antrian kendaraan.
Hingga mencapai 2 km di titik ini.
Nah, tentunya setiap hari menjelang tanggal 30.
Yang diprediksi menjadi puncak.
Arus mudik di jalur selatan ini.
Tentu menjadi hari ataupun waktu-waktu tertentu yang diantisipasi oleh pemudik.
Karena kalau kita lihat dari perubahan shift tersebut.
Ada di pukul 15 waktu Indonesia Barat.
Pukul 23 waktu Indonesia Barat.
Dan juga pukul 6 pagi.
Nah, tiga waktu inilah yang umumnya kerap menjadi titik.
Bisa dikatakan trouble shot.
Atau trouble yang terjadi di titik pertama.
Setelah pemudik keluar dari exit tol Cilenyi.
Sekitar 8 km.
Nah, dari titik saya ini menuju ke simpang.
Lingkar Nagrek yang ada di belakang menuju ke arah sana.
Itu ada sekitar kurang lebih 20 km yang tentunya juga menjadi titik kemacetan.
Karena tidak hanya merupakan titik percabangan yang mau menuju ke arah Garut.
Dan juga menuju ke Tasikmalaya atau ke Jawa Tengah.
Titik tersebut juga terkait dengan kontur kondisi tadi yang kita melihat.
Memang bisa dikatakan menanjak dan juga menurun yang begitu.
Bisa dikatakan cukup tajam.
Sehingga memang cukup memerlukan kehati-hatian.
Kewaspadaan bagi pemudik dengan memperhatikan kendaraannya di titik tersebut.
Tidak hanya karena pertemuan dari tiga jalur tersebut.
Namun juga bagaimana kendaraan nantinya akan memelan.
Titik inilah yang memang menjadi simpul kemacetan setiap tahunnya.
Menjadi langganan setiap mudik.
Tadi saya sempat berbincang dengan Kasat Lantas Polres Bandung.
Yaitu AKP Hasbi Ristama.
Yang menyebutkan bahwa ada rekayasa-rekayasa nanti yang akan dilakukan.
Mulai dari titik Simpang Nagrek tersebut hingga ke Garut.
Tentunya dengan koordinasi dengan Polres Garut.
Yang nantinya bagaimana ada sistem one way.
Mungkin kita tahu bahwa di wilayah Cikampek Utara juga telah melakukan proses.
Nantinya akan melakukan proses one way.
Yang bisa dikatakan durasi cukup panjang hingga mencapai 12 jam.
Yang nantinya pemudik akan menyesuaikan jadwal dari keberangkatan mereka.
Namun di sini dilakukan secara situasional.
Di titik selatan ini maksimal mungkin hanya berlaku hingga 3 jam saja, Ferdi.
Dan tentunya kondisi situasional ini akan dilihat.
Ada antrian yang mencapai 5 hingga 10 km.
Maka akan diberlakukan one way dari titik Nagrek hingga ke Garut.
Nah, ini yang nantinya akan dilakukan secara situasional.
Mulai dari tanggal 30 besok hari.
Dan diperhatikan kalau kita lihat 31 yaitu pada hari Jumat.
Tentunya juga titik-titik rawan.
Ada setidaknya 14 titik kemacetan dari sepanjang exit tol Cilenyi.
Hingga menuju Simpang Nagrek sendiri.
Dan ini bisa dikatakan cukup banyak titik ini.
Karena banyak sekali pasar-pasar tradisional.
Ini merupakan jalan yang bukan tol.
Yang tentunya banyak sekali titik.
Dan juga belokan-belokan yang tentunya mempersulit para pemudik.
Kalau saya perhatikan dari sisi pemudik sendiri,
Tidak terlalu banyak yang hari ini bergerak.
Untuk plat dari Jakarta ataupun plat dari Bandung yang tadi melintas.
Namun kalau kita lihat umumnya memang bergerak menuju ke arah.
Nagreg ini bisa lebih bicarakan lebih banyak.
Dibandingkan dari jalur yang sebaliknya.
Baik, terima kasih Roni Satria dari Simpang Rancaekek.
Kabupaten Bandung, Jawa Barat.